Ya, Anda kembali bersama kami di After 10.
Kita sebelum kita jelang informasi dari mancanegara.
Ada informasi terkait Mahkamah Konstitusi yang kini tengah mempersiapkan penerimaan materi gugatan.
Yang akan dilakukan oleh pihak yang dinyatakan kalah dalam perhelatan Pilkada 2018.
Lalu kapan dan seperti apakah syarat pengajuan gugatan ke MK?
Sudah ada Fani Nabila yang melaporkan langsung dari gedung Mahkamah Konstitusi.
Ya, selamat pagi Fani.
Bagaimana persiapan apa yang akan dilakukan MK terkait penerimaan materi gugatan Pilkada 2018?
Selamat pagi, Fani.
Betul sekali proses perhitungan dari pilkada serentak yang dilakukan pada 27 Juni 2018 lalu.
Masih berlangsung dan masih menunggu keputusan dari KPU yang nanti akan dilaksanakan pada awal Juli nanti maksud kami.
Dan setelah itu Mahkamah Konstitusi membuka bagi paslon yang nantinya akan melakukan.
Gugatan atau sebagai calon penggugat terkait dengan hasil pilkada serentak 2018 kemarin.
Saat ini saya sudah berada dengan juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono yang nantinya akan menjelaskan.
Apa syarat dari para calon penggugat yang akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Selamat pagi, Mbak.
Nanti setelah keputusan dari KPU akan ada paslon yang nanti akan menggugat dari hasil pilkada tersebut.
Sudah dipersiapkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan juga syarat-syarat apa saja bagi para calon penggugat yang akan diajukan ke Mahkamah Konstitusi?
Mahkamah Konstitusi sudah menyiapkan ini jauh-jauh hari dari sekarang.
Banyak hal yang sudah kita siapkan, mulai dari menyiapkan pemahaman terhadap hukum acara MK.
Kepada stakeholder, kepada pemangku kepentingan pilkada.
Sampai dengan menyusun instrumen hukum berupa peraturan Mahkamah Konstitusi.
Untuk pedoman beracara di Mahkamah Konstitusi.
Kita siapkan juga aplikasi berbasis IT yang mudah-mudahan insya Allah bisa kita manfaatkan.
Untuk memudahkan para pencari keadilan gitu kan, para pemohon nantinya.
Nah, sekali lagi Mahkamah Konstitusi hari ini sudah sangat siap menerima permohonan pemohon.
Mengadakan simulasi kesiapan kita karena mulai tanggal 4 nanti kita sudah akan menerima.
Pengajuan permohonan para pemohon.
Nah, apa yang harus disiapkan oleh pemohon ketika datang ke MK nanti tanggal 4 gitu?
Ada permohonan pemohon, jelas kan?
Permohonan pemohon itu isinya identitas pemohon, ada kewenangan mahkamah.
Ada tenggat waktu dan seterusnya.
Tentu dengan peti.
Kemudian dilampiri dengan surat ketetapan KPU mengenai perolehan hasil suara.
Dan paling kurang dua alat bukti.
Nah, itu nanti yang akan diserahkan ke MK.
MK akan melakukan verifikasi.
Nanti kita akan lakukan serangkaian administrasi teknis peradilan.
Mengenai itu persyaratan yang tadi disebutkan.
Sebenarnya Mahkamah Konstitusi ini memiliki.
Tanggal-tanggal penting yang sampai gugatan tersebut selesai.
Apa saja nanti itu prosesnya bagaimana saja?
Jadi tanggal 4 sampai dengan tanggal
Itu kita menerima permohonan pemohon untuk pilkada kabupaten dan kota.
Kemudian tanggal 7 sampai 11.
Kita menerima pengajuan permohonan untuk sengketa Pilgub.
Jadi 4 sampai 7, 7 sampai 11.
Nah, setelah itu akan ada serangkaian proses teknis administrasi peradilan.
Akta-akta perkara di situ akan dikeluarkan.
Dan nanti secara serentak pula.
MK akan mencatat seluruh permohonan itu ke dalam buku registrasi perkara konstitusi.
Jadi tanggal 23 Juli nanti.
Kita akan mencatat semua permohonan itu menjadi perkara.
Nah, sejak 23 Juli itulah.
Seluruh permohonan menjadi perkara.
Dan sejak saat itu pula.
Hari kerja ke depan.
Itu seluruh permohonan perkara harus selesai.
Setelah 23 Juli.
Kita akan laksanakan pada 26 Juli.
Sidang pendahuluan dan seterusnya.
Rangkaian persidangan tergantung pada dinamika persidangan nanti.
Itu akan kita targetkan.
Tanggal 18 sampai 26 September.
Artinya 26 September itu.
Seluruh perkara itu harus sudah diputus.
Sudah selesai tuntas.
Sampai dengan 26 September.
Baik, terima kasih banyak Pak Fajar.
Baik, Fani, memang.
Dari nanti 4 Juli 2018 nanti.
Akan diberikan waktu hingga 26 September 2018 nanti.
MK akan menerima gugatan dari para paslon.
Yang akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Ya, Vina Nabila melaporkan dari Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.